Viralnya sejumlah IKTP yang terjatuh dan ditemukan warga.
Membuat berbagai kabar bahwa KTP tersebut merupakan barang palsu.
Yang akan digunakan untuk pilkada.
Namun benarkah hal tersebut?
Menteri Dalam Negeri pun mengunjungi gudang KTP di Bogor.
Hari ini Kemendagri beserta jajaran Dukcapil melakukan kunjungan.
Ke gudang Mendagri Semplak, Bogor.
Kunjungannya untuk memastikan EKTP tidak layak pakai.
Yang terjatuh kemarin sudah dalam proses pemotongan.
Tercatat sejumlah ektp dari tahun terbit 2010 hingga 2014.
Masih belum dipotong.
Lalu, mengapa pemusnahan KTP tersebut belum dilakukan?
Sebelum insiden tercecernya dari mobil angkut kemarin. Kok enggak sejak awal dipotong atau didestroy? Kami kan takut wong sedang dalam proses KPK intensif memeriksa kasus EKTP. Kalau diperlukan sebagai barang bukti, itu aja. Ya wajar kan. 2019 katanya mau dimusnahkan, apakah ada koordinasi dengan KPK nanti? Nggak ada. Nggak perlu. Nggak perlu, karena ada aturan dari mana ya, dari Menteri Keuangan. Semua barangnya kan nggak bisa kita buang.
Dengan menggunakan paper cutter dan gunting.
Petugas memotong KTP gagal tersebut menjadi potongan kecil.
Hal ini wajib dilakukan agar tidak disalahgunakan oleh pihak tidak bertanggung jawab.
Setidaknya tercatat 805.000 KTP yang terkumpul di gudang Kementerian Dalam Negeri di daerah Bogor ini.
Di mana KTP-KTP ini memiliki dua kriteria yang dianggap gagal atau tidak layak pakai.
Yang pertama adalah KTP memiliki cetakan yang tidak sesuai.
Atau memiliki kondisi fisik yang tidak begitu bagus.
Seperti plastik yang mengelupas atau cetakan foto yang tidak pas.
Lalu yang kedua adalah salah data yang tercetak pada KTP ini.
Adapun KTP-KTP ini dikumpulkan dari
Beberapa daerah di Indonesia seperti dari Sumatera, Kalimantan, hingga Papua.
Dan untuk SOP terbaru dari Kemendagri adalah
Semua KTP-KTP yang berada di daerah nantinya harus dipotong terlebih dahulu seperti ini.
Lalu kemudian potongan-potongan ini akan dikirimkan ke gudang sementara Jakarta.
Dan diteruskan ke Bogor.
Kementerian tidak serta-merta melebur hasil potongan tersebut.
Dan justru kembali disimpan di gudang sebagai bukti kerja.
Dan pertanggungjawaban.
Bila keberadaan KTP rusak dan gagal tersebut dipertanyakan oleh pihak pengkritik pemerintah.